Tante ngomongnya jangan seperti itu dong. Andre itu kan cuma depresi, tapi fisiknya kuat. Aku yakin kok, Tante. Andre pasti bisa menjaga dirinya sendiri. Tapi kalau Tante malah seperti ini, nanti malah Tante yang sakit.
Setelah Andre mendapatkan segalanya, lalu sekarang kamu mau merebut anakku?
Kamu tuh ternyata rakus ya, Tanti ya.
Kamu nggak bisa mendapatkan satu.
Kamu harus mendapatkan semuanya, segalanya.
Maksudnya apa, Sat?
Enggak.
Maksud apa-apa.
Tadi kamu bilang kamu pengen aku pulang demi kamu.
Dewi mah udah nggak ngerti.
Enggak ada maksud apa-apa.
Aku cuma salah ngomong aja.
Aku nggak punya waktu untuk nemenin kamu ngobrol.
Gue masih banyak urusan lain.
Pamit dulu ya.
kok aneh banget
Banget sih, malah marah-marah sendiri.
Mbak, ini gelasnya ya, Mbak.
Andre, ngapain kamu ke sini lagi?
Kamu marah sama aku, kamu bilang sama aku kenapa?
Jangan gini caranya.
Aku nggak tahu kenapa-napa.
Kemarin semua orang itu nungguin kamu di rumah.
Bukan cuma aku, Mama nungguin kamu juga.
Dan Bibi udah nyiapin semuanya.
Bibi udah siapin makanan buat kamu.
Udah beresin kamar buat kamu.
Semuanya udah disiapin.
Tapi kamunya aku nggak tahu kenapa kamu itu nggak pernah datang.
Dan sekarang aku minta tolong sama kamu.
Kamu pulang yuk.
Kamu pulang sama aku.
Mama bungkusin kado buat kamu.
Ada barang, satu barang yang aku cari-cari.
Dan aku muter-muter dan akhirnya ketemu.
Dan mama yang bungkus dengan kado itu buat kamu.
Terima kasih, Indra.
Tapi aku nggak bisa terima semua itu.
Soalnya aku bukan Sita, aku Dewi.
Dan aku tahu permintaan maaf ini emang nggak bisa dibeli sama barang.
Cuman kamu kasih tahu kenapa kamu itu marah sama aku.
Bicara ini baik-baik. Ya, ya. Kamu ikut aku ke rumah ya. Nggak bisa, Andre, nggak bisa. Sita, Sita, Sita. Sita. Sita. Sita, aku nggak akan ke mana-mana.
Sita, sebelum aku tahu kenapa.
Lagi. Aku beli dulu deh di supermarket. Mai, Mana? Ya, Bi. Aku mau beli obat pel, Bi. Obat pelnya habis. Bibi ikut ya. Bibi bosen di rumah terus.
Bengong.
Pikiran juga ke mana-mana. Bibi merasa udah saatnya Bibi harus bangkit. Walaupun dalam keadaan sakit, bukan.
Kemarin aja Bibi terkapar lagi. Kemarin kan Bibi ada yang dipikirin.
Sekarang udah gak apa-apa kok. Ya udah kalau.
Sendirian, Tante. Itulah, dia nggak mau nyerah. Tante juga bingung, Sat. Sekarang dia malah
Ngilang gitu aja. Kalau sampai terjadi apa-apa sama Andre gimana? Dia kan belum sehat. Tante, tante, tante, tante.
Ngomongnya jangan seperti itu dong. Andre itu kan cuma depresi.
Sih, tapi fisiknya kuat. Aku yakin kok, Tante.
Sakit. Ya. Anak lurah main lotre di jalan raya. Baru menang dikejar beruang madu. Setelah Andre mendapatkan segalanya, lalu

Sama Tante Tanti dibanding sama
Mama kamu jadi salah.
Paham, kamu jelasin dia baik-baik.
Biarin aja. Dia juga baik sendiri.
Tante kayak nggak kenal mama aja sih.
Dia kan suka mendramatisir keadaan.
Udah, Andre, kamu menyerah aja.
Gak akan nyerah, aku gak akan nyerah.
Aku tahu sekarang kamu itu marah sama aku.
Gak apa-apa, tapi jangan suruh aku pergi dari kamu.
Karena aku mau jagain kamu.
Kamu kenapa kayak begini?
Kenapa kamu marah-marah sama aku?
Aku bukan yang marah-marah.
Tapi masalahnya itu aku bukan Sita.
Sampai kapan kamu akan bilang kalau aku tuh Sita?
Kamu mau dipanggil atas nama Dewi itu nggak apa-apa.
Sekarang kamu pulang.
Dewi sama laki-laki itu lagi, Bi.
Kamu tuh dengar nggak sih larangan saya kemarin?
Untuk deketin anak saya, Dewi.
Ngerti nggak sih kamu?
Sampai kapan pun ibu ngelarang kamu.
Untuk deketin laki-laki ini.
Ibu tenang dulu.
Dulu.
Sebenarnya ibu siapa sih?
Dari kemarin selalu manggil-manggil Dewi.
Aku nggak tahu ibu itu siapa.
Bu, dengerin Dewi dulu.
Andre itu sebetulnya laki-laki baik.
Dewi kan udah cerita di rumah, Bu.
Ibu nggak peduli dia ini siapa dan baiknya kayak apa.
Itu nggak akan pernah merubah keputusan ibu.
Untuk larang kamu dekat sama dia.
Ibu, ibu, saya nggak tahu ibu itu siapa.
tapi tolong berdip perasaan aku ibu

aku sangat ingin berdikari dengan ibu ini
aku sangat ingin berdikari dengan sita ibu

Aku mau dia itu tinggal sama aku, Bu.
Tolong, dan aku akan menjaga dia.
Aku akan menjaga dia itu baik-baik, Bu.
Yang kamu cari itu Sita.
Ini Dewi bukan Sita.
Dan saya melarang kamu untuk berhubungan dengan Dewi.
Sita, kamu jelasin sama dia. Kenapa Sita?
Sampai kapan pun saya tidak akan pernah.
Mengizinkan kamu berhubungan sama Dewi.
Kalau ibu nggak kasih izin.
Aku akan ngikutin kamu terus.
Ke mana pun kamu pergi.
Aku akan ikutin kamu terus.
Kamu boleh ngikutin kita sampai ke mana pun.
Tapi jangan berharap Dewi bisa kamu bawa pulang.
Ayo, Wi. Ayo kita pulang. Waktu bergulir, lambat.